Pasca erupsi Gunung Api Ruang kemarin, kondisi jalan di Pulau Tagulandang masih tertutup abu vulkanik.
Beberapa bangunan juga rusak terdampak letusan.
Gunung Api Ruang Rabu pagi ini masih mengeluarkan kepulan asap putih.
Pantauan kondisi Pelabuhan Tagulandang tertutup abu vulkanik tebal.
Selain itu di area jalan utama juga berbahaya dilewati.
Beberapa bangunan rumah maupun fasilitas pemerintah juga terpantau rusak.
Sementara itu proses evakuasi keluar Pulau Tagulandang masih terus berlangsung.
Pemerintah Kabupaten Kepulauan akan membawa semua warga yang ingin evakuasi keluar pulau.
Apabila ada warga yang ke Manado, tentunya akan difasilitasi oleh Pemprov Sulawesi Utara.
Dampak erupsi Gunung Ruang, warga di wilayah terdampak akan dievakuasi.
Kini status Gunung Ruang naik dari waspada ke awas.
Pemerintah Kabupaten Kepulauan Sitaro akan mengevakuasi warga di Pulau Tagulandang yang masuk radius 6 km.
Terdapat lontaran lava pijar ke Pulau Siau dengan menggunakan kapal feri milik pemerintah.
Proses evakuasi warga di Pulau Tagulandang kini tengah berlangsung.
Warga dibawa dari beberapa titik di Pulau Tagulandang menuju ke Pelabuhan Minanga.
Dari sana akan dibawa dengan kapal ke Pulau Siau.
Tadi juga Pak Gubernur sudah telepon perintah langsung.
Ini pengungsi-pengungsinya akan mau ke Siau.
Karena itu langsung rapat dengan seluruh perangkat daerah, membagi tugas, menyiapkan kurang lebih ada 8 titik.
Untuk dijadikan tempat pengungsian sementara.
Baik yang ada di Siau Barat dan di Siau Timur, dan masing-masing sudah dibagi kepada perangkat daerah.
Makan kalau memang malam ini ada pengungsi.